Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom.
Badan Reserse Kriminal Mabes Polri melalui Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus.
Badan Reserse Kriminal Polri membongkar jaringan pengedar uang palsu yang melibatkan anggota TNI.
Enam orang yang ditangkap dalam penggerebekan ini diduga telah membuat dan mengedarkan uang palsu di sejumlah provinsi di Indonesia.
Sedikitnya uang 7 miliar rupiah dalam pecahan 100 ribu dan 50 ribu rupiah dan alat pencetak uang palsu disita.
Kepala Bareskrim Polri menyatakan pengungkapan kasus ini merupakan pengembangan dari kasus sebelumnya.
Yang melibatkan anggota TNI berpangkat kolonel yang ditangkap di area parkir Rumah Sakit UKI Cawang, Jakarta Timur.
Perwakilan dari Bank Indonesia menyebut peredaran uang palsu oleh kelompok Kolonel E sudah menjangkau 11 provinsi.
Modal atau dukungan dana dari saudara H. Inilah yang kemudian kita ketahui dari modal saudara H.

Untuk kemudian mereka membuat uang palsu ini.
Kita akan terus mengidentifikasi dari berbagai macam metode yang akan kemudian kita ketahui sebaran dan lain sebagainya.